Pengiriman atau kurir. Nah, apakah Pos Indonesia mampu beradaptasi mengikuti layanan yang diinginkan oleh para konsumennya, yaitu dengan wajah platform digital? Hal ini yang akan kita ketahui dalam Insight with Desi Anwar. PT Pos Indonesia terus beradaptasi dari masa ke masa melalui layanan jasa bagi masyarakat.
Termasuk menggunakan teknologi karena saat ini mayoritas masyarakat sudah menggunakan internet.
Bukan hanya itu, masyarakat juga menginginkan pengiriman barang dilakukan langsung ke rumah.
Pos Indonesia mampu beradaptasi mengikuti layanan yang diinginkan konsumennya.
Yaitu dengan menampilkan wajah platform digital.
Walaupun kantor Pos Indonesia tersebar di 4.500 titik di seluruh Indonesia.
Karena tuntutan digital adalah keniscayaan terhadap semua perusahaan.
PT Pos Indonesia memberikan layanan yang lengkap, user friendly.
Aplikasi pengiriman barang tanpa harus keluar rumah.
Di masa pandemi, aplikasi pengiriman ini sangat dibutuhkan oleh masyarakat.
Zona yang memang Pos Indonesia harusnya ya realistis menjadi juara.
Di studio sudah hadir Siti Hoiriana, Direktur Bisnis Kurir dan Logistik PT Pos Indonesia.
Untuk membahas apa apa saja strategi bisnis dan inovasi yang perlu dan akan dilakukan oleh PT Pos Indonesia.
Alhamdulillah sehat. Mbak Desi bagaimana?
Sehat, penting sekarang kesehatan.
Harus menjaga kesehatan dan selamat menjalankan ibadah puasa.
terima kasih terima kasih
Bulan puasa dan Mbak Anna ini ya ternyata baru 2 minggu.
Ini menjadi direktur bisnis kurir dan logistik di PT Pos Indonesia.
Ini tentu sebuah tantangan yang lumayan sangat baru tapi berat.
Tapi sebelumnya kan sudah di PT Telkom, jadi sama-sama BUMN.
Sekarang bagaimana? Sudah mulai tune in dengan pekerjaan?
2 minggu lumayan kita sudah harus tune in.
Sudah harus tune in ya, dan pasti juga harus ada ide ide cemerlang dan apa yang perlu ditawarkan.
Tapi Mbak Anna, ini kita satu tahun ini ya, COVID tentu saja telah memporak-porandakan ya ekonomi di Indonesia.
Dan tentu saja mendisrupsi bisnis bisnis termasuk ya BUMN di Indonesia.
Apa apa saja khususnya yang terdampak di PT Pos Indonesia?
Jadi satu, pandemi ini harus disikapi dengan benar.

Tanpa kita mensikapi dengan benar, maka banyak hal yang kita akan lewat dari situasi sekarang.
Jadi banyak hal yang kita perjuangkan untuk kita bisa masuk firm dengan arena yang ada sekarang.
PT Pos Indonesia dalam hal ini kan really on business kurir, logistik.
Nah, ini kita melakukan banyak hal untuk bisa firm dalam situasi sekarang.
Nah, inilah yang kita upayakan bagaimana kebiasaan-kebiasaan masyarakat itu kita bisa penuhi dengan baik.
Nah, tentunya.
Salah satunya adalah kita upayakan inovasi, inovasi, inovasi.
Bagaimana PT Pos Indonesia mampu berinovasi untuk bisa benar-benar memenuhi seluruh aspek masyarakat.
Dalam hal ini kalau kita bicara di industri logistik, kurir, kita melihat kurir di Indonesia ini dominan memang harusnya pos number one.
Iya, dan sekarang banyak sekali saingan-saingan yang.
Saingannya luar biasa.
Tapi yang perlu menjadi salah satu key point kita adalah.
PT Pos Indonesia punya area di Aceh sampai dengan Papua.
Kemudian titik kita juga lumayan besar.
Dari 54 ribu titik layanan di Indonesia.
Nah, inilah yang kita dorong dari kurir di Indonesia, pos harus hadir di sana.
Iya, dan tentu saja.
Apalagi Indonesia ini negaranya begitu luas.
Dan kepulauan dan masih banyak sekali area atau daerah daerah yang masih belum terjangkau.
Apalagi dengan internet.
Tapi kembali ke COVID-19 ini, pastikan ada dampak baik terhadap bisnis itu sendiri.
Ataupun terhadap adaptasi yang harus dilakukan oleh karyawan.
Nah, ini selama satu tahun ini saya ingin tahu nih apa apa saja kira kira bagaimana beradaptasi.
Dan sejauh
Bagaimana dampaknya terhadap bottom line itu kan penting biasanya itu.
Apakah juga ada pengurangan karyawan atau kebiasaan kebiasaan baru yang harus diadaptasi?
Ini kalau kita bilang employee-nya.
Karyawannya PT Pos Indonesia.
Dengan berbagai macam yang sudah terjadi, memang kita sangat berat di kondisi sekarang.
Tapi kita punya momentum baik.
pandemi ini sebagai hal
Pandemi ini sebagai salah satu momentum untuk kita berubah.
Nah, sehingga kita going concern kita ke digital.
Memastikan kita berubah bagaimana 27 ribu ini juga kita dorong punya culture digital.
Supaya pada saat kita memastikan kita hadir di masyarakat itu benar benar kita fit dengan apa yang diharapkan masyarakat.
Kita tahu nih saat ini semua pengennya mudah, cepat, murah kan gitu.
Nah, ini kan challenge juga buat pos.
untuk memastikan bahwa kita ini benar benar pada saat situasi ini kita harus berubah
Kita ini benar-benar pada saat situasi sekarang bisa hadir dengan cepat, murah, dan baik.
Maka kita dorong untuk kita benar-benar kita masuk di area di mana kita mengeluarkan inovasi.
Salah satunya adalah kita mengoptimalkan Keeposin aja.
Jadi masyarakat bisa pakai Keeposin aja untuk dia mendeliver apa pun yang dia inginkan.
Mau itu bicara saya punya barang apa.
Tapi di satu sisi bahwa kurirnya di Indonesia ini.
Oleh Pos Indonesia kita berada di mana aja.
Jadi tidak perlu worry di area itu.
Nah, itulah kita rubah culture di dalam untuk memastikan kita benar-benar bisa strong.
Memberikan services yang baik untuk masyarakat.
Tapi selama ini kan kita PT Pos Indonesia kan sudah hadir 200 tahun ini, 275 tahun ya.
Ini mungkin salah satu yang tertua.
Ini kita mewarisinya dari zaman kolonial lah istilahnya.
Jadi beban sejarahnya itu ada.
Nah, sebelumnya kan Mbak Anna bekerja di PT Telkom yang juga tentu saja merupakan plat inilah.
Merah yang kita banggakan.
Dan sudah sering saya lihat melakukan transformasi.
Nah, kalau dilihat dari perjalanannya itu sendiri ya, apa yang membuat Mbak Anna ini?
Sambil kita menghargailah ke sejarahnya, tapi kita juga harus loncat ke masa depan.
Nah, apa yang perlu dijaga sehingga masih adalah ininya.
Kesan bahwa ini sesuatu yang betul.
Ini salah satu BUMN tertua di Indonesia.
Mau jadi 275 tahun PT Pos ini hadir di Indonesia.
Nah, tentunya dengan posisi bahwa kita menjadi salah satu BUMN tertua harus memberikan.
Benar-benar fundamental yang kuat untuk Indonesia.
Nggak boleh mati.
PT Pos ini nggak boleh hilang gitu posisinya.
Tapi kata kata tidak boleh hilang ini harus disikapi dan kita bisa berkompetisi di era sekarang ini.
Dengan semua layanan kompetitor yang luar biasa cepat, kita juga harus gerak dengan cepat sekali.
Jadi kita pastikan bagaimana PT Pos Indonesia bisa gerak jumping dengan sekarang ini.
Untuk memastikan kita nggak kalah di area ini.
Maka memang dengan pengalaman-pengalaman sebelumnya, dengan hal-hal yang sebelumnya.
Mungkin Mbak Desi pasti tahu juga situasi yang terjadi di PT Pos Indonesia.
Kita merubah banyak hal di Pos Indonesia.
Transformasi besar-besaran kita lakukan untuk memastikan bahwa PT Pos ini.
Benar benar bisa compete dan bisa memastikan kita menjadi salah satu barometer untuk menggerakkan bisnis di kurir logistik di Indonesia.
Luar biasa, tapi kompetitornya juga seperti jamur pada musim hujan.
Banyak sekali pilihan dan memang orang juga dimanjakan ya dengan itu.
Kita break sebentar, Mbak.
Tetaplah bersama kami, Insight with Desi Anwar akan segera kembali.
Anda masih bersama Insight with Desi Anwar dan saya masih ditemani oleh Siti Hoiriana.
Direktur Bisnis Kurir dan Logistik PT Pos Indonesia.
Perusahaan atau BUMN yang lumayan bersejarah.
275 tahun, jadi jauh lebih tua ya daripada namanya ya PT Pos Indonesia.
Sebenarnya dulu ada namanya yang berkaitan dengan inilah zaman Belanda, sehingga ini kalau saya melihat ini seharusnya kita lebih bersahabat.
Lebih membanggakan dan lebih menggunakan. Tapi ya mau tidak mau kalau kita lihat apa yang berkaitan dengan pos sekarang ini kan.
Seperti dulu, sebelum COVID saja kan yang namanya dunia internet, digital itu ada snail mail, yang kita menulis surat.
Pasang perangko atau ini, terus kemudian ada email. Dari situ saja kan seolah olah kan kelihatan sudah semakin lama kan semakin terbelakang lah, harus catch up.
Dan tentu saja dari segi bisnis, bisnis modelnya juga mau tidak mau kan harus berubah. Nah,
Dengan kedatangannya Mbak.
Anna di sini. Memang kita harus lihat kan low hanging fruitnya.
Ini prioritas 100 hari pertama lah, Mbak Anna, karena ini kan pasti dituntut, apalagi jasa jasa kurir itu semakin banyak di Indonesia.
Ya. Jadi benar sekali, Mbak Desi. Jadi challenge-nya besar sekali, tapi kita punya spirit luar biasa nih. Masuk di Pos Indonesia harus benar-benar mendorong something new. Itu posisinya.
Tidak hanya bicara something.
Bagaimana fundamentalnya menjadi kuat juga.
Nah, bagaimana ini?
Karena ada 27 ribu di seluruh pelosok Indonesia dan beda kan pasti mindset.
Kalau kita bicara market share PT Pos Indonesia pada hari ini, saya mengatakan itu single digit.
Big number dikuasai oleh orang lain.
Nah, bagaimana kami mengupayakan cara-cara baru untuk kita bisa masuk ke double digit untuk market share ini posisinya.
Nah, salah satu yang kita lakukan adalah mau nggak mau kita harus dorong untuk memastikan.
Kita punya layanan yang mudah diakses oleh masyarakat.
Dan salah satunya kita keluarin namanya Keeposin Aja.
Namanya sedikit unik.
Posin aja supaya masyarakat itu mudah.
Jadi kalau dulu bicara poskan sajalah kan gitu.
Tapi kan ini by digital ya, dengan smartphone kita bisa akses dari Google Store kita, kita bisa download, bisa kita start di situ.
Maka masyarakat kalau kita bicara dulu datang ke kantor pos untuk kirim.
Susah kan gitu posisinya.
Nah, maka Keeposin aja menjawab itu semua.
Nah, ini adalah salah satu layanan yang kita keluarkan untuk memastikan kita dengan mudah diakses oleh masyarakat.
Dan tentunya juga posisinya adalah tidak hanya mudah nih, tapi juga murah dan sangat efisien.
Ini kan aplikasi kan?
Aplikasi platform baru yang kita dorong inovasi.
Akan atau sudah?
Sudah berapa lama?
Ini baru kita run ya, kita boleh dibilang di tahun ini kita run.
Masih ini ya baru.
Tapi poinnya adalah dengan hadirnya ini kita akan pastikan kita campaign luar biasa bahwa apalagi kita mau masuk posisinya ini area-area yang memang ini sudah second turf.
Artinya untuk kita bicara pandemi ini di tahun kedua kan gitu.
Jadi benar-benar harus bisa menjawab dan membantu situasi sekarang ini.
Jadi harapan kita dengan kita mengeluarkan Keeposin aja, masyarakat bisa dengan mudah mengakses kita, termasuk kita dengan mudah memberikan layanan yang baik.
Dari mulai Aceh sampai dengan Papua.
Bahkan sebenarnya layanan Pos Indonesia itu juga hadir di berbagai negara.
Karena masyarakat bisa juga kirim ke negara-negara lain, mau ke mana pun kita punya destinasi di sana.
Nah, inilah yang kita hadirkan di situasi sekarang.
Jadi pastikan juga bahwa kita hadir dengan mudah, dengan murah gitu, supaya kita juga bisa berkompetisi dan tentunya layanan kita harus bagus.
Iya, kalau saya lihat ini sebenarnya kan menghadirkan aplikasi.
Apalagi pas tahun ini, tahun COVID.
Sementara Indonesia itu sudah cukup lama lah istilahnya bermain dengan apa pun yang sifatnya internet dan digital ini kan agak terlambat kan, Mbak Anna.
Makanya saya lihat mungkin Mbak Anna di istilahnya harus ini mempercepat ini segala macam transformasinya.
Single digit ya selama ini market share-nya.
Padahal ini paling besar di Indonesia dengan cabangnya.
Ada 54 ribu dan jumlah karyawannya begitu besar.
Mbak Anna, apa yang dilihat? Kenapa?
Apa yang salah dalam mengelola ataupun strategi yang diadopsi selama taruhlah 5 atau 10 tahun ini sehingga market share yang ini luar biasa turun?
Ya, salah satu adalah kita bicara adaptability, agility kita untuk menghadapi situasi ini.
Kita memang harus sangat agile untuk situasi sekarang.
Maka salah satunya adalah kita nggak mau bicara sebelumnya apakah kita salah atau tidak.
Tapi poinnya adalah saat ini kita harus benar benar berubah.
Nah, perubahan ini kita harus jawab dengan cara-cara yang benar.
Dengan cara yang benar adalah salah satunya adalah memastikan bahwa apa pun yang kita lakukan untuk kepentingan pelanggan, untuk kepentingan masyarakat.
Itu benar benar harus benar benar yang fit dengan kebutuhan mereka.
Jangan paksakan pelanggan itu datang ke tempat kami, kan gitu.
Harus kita yang hadir dengan mudah.
Biasanya kalau perlu apa apa kan kita ke kantor.
Zaman dulu begitu, kita kirim apa-apa harus datang.
Memang titik layanan kita banyak. Jadi kalau kita bicara titik layanan itu lebih dari 54 ribu.
Nah, kita bicara kabupaten di Indonesia ada 500.
Kecamatan sekitar 6 ribuan.
Desa kelurahan sekitar 90 ribuan.
Nah, kita hadir di titik di mana 54 ribu titik kita hadir.
Tapi poinnya adalah bukan hanya titik itu hadir, tapi masyarakat susah mengakses kita.
Tapi dengan posisi sekarang kita harus memberikan yang benar benar masyarakat mudah mengakses.
Nah, inilah yang menjadi challenge dan perubahan ini saya yakin dengan spirit yang luar biasa kita bawa ini semua pasukan.
Untuk memastikan kita harus fit dengan kebutuhan-kebutuhan masyarakat.
Karena masyarakat pilihannya banyak. Dia mau pilih apa pun bisa.
Tapi poinnya bahwa Pos Indonesia adalah BUMN Indonesia.
Ini harus hadir dengan barometer yang bagus untuk memastikan bahwa layanan kita bagus.
Tapi kan istilahnya sekarang ya bisa menjadi dinosaurus ya kalau kita tidak.
Jangan sampai hilang, jangan sampai mati, tapi benar-benar kita harus jadi bigger.
Jadi kan berarti harus agile tadi, harus beradaptasi, harus memenuhi juga selera dan kebutuhan saat ini.
Nah, yang terus terang ketika Mbak Anna diberikan tantangan ini.
Apakah merasa bahwa sebenarnya PT Pos ini, apalagi dengan market share-nya yang hanya satu digit.
Itu masih relevan.
Apakah masih perlukah? Karena ini bukan sesuatu yang orang sekarang ya kirim surat pakai perangko kan sudah tidak lagi.
Ada hal hal baru ya. Jadi kalau kita bicara portfolio bisnisnya Pos Indonesia saat ini kita di tiga ini.
Yang pertama kita memastikan kurir ini di retail ini benar benar bagus.
karena kita punya kurir yang sekarang besar dan booming sekarang

semuanya bisa dilakukan di marketplace
Semuanya bisa dilakukan di marketplace.
Maka kurir ini harus benar-benar pick up dengan baik dan mengantar dengan baik.
Inilah kurir yang pastikan bahwa kita lebih bagus dari kompetitor.
Karena kita punya besar banget nih kurir.
Nah, industri kurirnya kita dorong luar biasa.
Yang kedua adalah kita bicara di logistik.
Di Indonesia logistik juga big number kan.
luar biasa besar apalagi di era pandemi begini

Logistik ini menjadi salah satu yang menjadi tumpuan untuk kita memastikan bahwa logistik itu benar-benar.

Dengan cara yang baik untuk memastikan tidak ada gap.
Kalau kita mengatakan gap layanan supaya masyarakat itu dimudahkan.
Dia tetap stay di rumah, tapi everything can do.
Kan gitu posisinya. Nah, ini yang kita dorong.
Nah, termasuk yang ketiga bagaimana kita masuk ke industri financial.
Sekarang semua fintech, serba pembayaran pun kan.
Betul, dengan mudah gitu, dengan semuanya dengan digital.
Supaya nggak ada lagi orang bayar dengan.
Dengan
Apalagi sekarang kalau dulu kan transfer ya, transfer kita ke.
Kantor pos untuk ini mentransfer uang.
Sekarang kan sudah tidak ada lagi.
Jadi ini yang kita lakukan.
Dan rasa rasanya Mbak Desi, kita dengan posisi saat ini, dengan apa-apa yang sudah kita lakukan di tahun 2021 ini.
Even kita bicara baru di bulan keempat ya.
Tapi kita bismillah, kita yakin apa-apa yang kita lakukan ini bisa dorong.
Bahwa Pos Indonesia akan bisa benar-benar berkompetisi dengan baik.
Dan bisa untuk memastikan kita jumping.
Ya, harus ada frog leap ya kita.
Loncat dan juga kalau menurut saya ini rebranding dan juga mengubah image PT Pos yang mungkin saat ini.
Saya rasanya meyakini itu.
Jadi saya meyakini bahwa ini benar-benar satu area yang memang bisa kita gerakkan lebih baik.
Kita istirahat sebentar, Mbak Anna.
Tapi jangan ke mana mana dulu.
Insight with Desi Anwar akan segera kembali.
Kembali bersama Insight with Desi Anwar.
Bagaimana mengubah PT Pos Indonesia menjadi ya BUMN yang bisa menjadi pemenang ya di antara para kompetitornya.
Ada Siti Hoiriana sebagai Direktur Bisnis Kurir dan Logistik PT Pos Indonesia.
Yang baru saja menjabat di PT Pos Indonesia.
Khusus supaya mengubah semua ini.
Mentransformasi PT Pos Indonesia yang sudah hadir di Indonesia sejak zaman kolonial.
Tapi kita sekarang sudah masuk ke zaman digital.
Sehingga mau tidak mau.
Ini kalau kita melihat istilahnya dinosaurus ini.
Sekarang harus diubah menjadi kancil.
Ini kan berarti harus ada perubahan mindset.
Bukan saja dari teknologinya atau alatnya dan caranya, platformnya.
Walaupun tadi katanya sudah mulai masuk ke platform digital.
Tapi kalau saya lihat ini lebih ke mindset manusianya, Mbak Anna.
Ketika memulai ini, budaya apa yang ditemukan dan kira kira bagaimana cara mengubahnya?
Ada 27 ribu ya sekarang karyawannya.
Ini seluruh pelosok Indonesia tentu saja dengan setiap daerah juga punya ciri khas sendiri.
Ini bagaimana kalau saya lihat ini tantangan terbesarnya justru di situ.
Mengubah mindset supaya bisa bertransformasi.
Jadi 27 ribu tim ini benar-benar kalau kita lihat pada saat kita punya numbers yang gede.
Dengan kita punya culture yang baru, maka hasilnya akan luar biasa.
Kan gitu poinnya.
Nah, makanya kita dorong.
Tadi semua tim kita untuk memastikan bahwa perubahan culture itu terjadi.

Jadi kita merunning banyak hal.
Nah, salah satunya adalah kita kalau kita bicara corporate culture.
Corporate culture kita adalah akhlak.
Jadi corporate culture ini satu memang pasti bicara amanah.
Harus dong kan gitu.
Tapi tidak hanya amanah.
Dia harus bisa kolaboratif dengan yang lainnya.
Dia harus hadir dengan loyalitas yang luar biasa.
Untuk memastikan bahwa apa-apa yang dilakukan tadi ini memenuhi kembali kembali big-nya adalah apa?
Memenangkan hati pelanggan.
Memenangkan hati masyarakat.
Jadi perubahan mendasar di dalam harus memastikan bahwa kita mampu memenangkan hatinya pelanggan.
Untuk memastikan memenangkan hatinya pelanggan.
Tadi ya memang harus proaktif.
Tidak boleh diam diri.
Kita dorong dengan cara yang digital.
Lebih smart lagi.
Inilah yang terus menerus nih.
Untuk memastikan bahwa tidak ada satupun orang di Pos Indonesia yang berdiam diri untuk tadi.
Tapi caranya bagaimana, Mbak Anna?
Karena kalau kita lihat ya, misalnya ini kan tadi disebut ada 27 ribu.
Dan sementara untuk dengan transformasi ini kan dibutuhkan kan bukan saja mindset yang baru, tapi skill set yang baru.
Tidak gagap teknologi yang jelas.
Dan juga mungkin lebih agile, lebih luwes, lebih mudah dan lain sebagainya.
Nah, ini saya lihat dengan adanya COVID ini kan bisa kesempatan untuk resetting.
Mungkin cari yang baru.
Atau mungkin yang sudah perlu pensiun dipensiunkan dan lain sebagainya.
Ini mungkin bisa diberikan contoh?
Kita nggak melakukan nama pensiun, memensiunkan nggak.
Itu biar natural saja.
Tetapi yang kita lakukan adalah mindsetnya adalah kita merubah.

kemudian yang kedua adalah bisnisnya harus benar benar berfungsi
Kemudian yang kedua adalah bisnisnya harus benar-benar.
Dengan kebutuhan masyarakat.
Nah, inilah yang menggerakkan di belakangnya.
Dari perubahan portfolio bisnis kita ini maka menggerakkan transformasi organisasi di dalam.
Menggerakkan perubahan budaya di dalam.
Menggerakkan selalah struktur organisasi yang baru.
Termasuk kita bicara di IT.
Nah, bagaimana di IT organisasi ini juga mampu memastikan bahwa apa-apa yang kita dorong dengan platform yang baru.
Dengan digitalisasi yang lebih baik.
Dengan semua yang kita lakukan tadi, harapan kita benar-benar kita.

Dan bahkan kami meyakini sih dengan posisi saat ini, dengan apa yang kita lakukan kita bisa benar-benar better kondisinya.
Dengan lebih baik.
Kan kalau kita lihat laporan perusahaan juga mulai membaik gitu ya.
Bottom line-nya sudah mulai positif.
Mulai positif ya. Mulai positif sempat merah soalnya.
Pada tahun 2017 kalau tidak salah.
Sekarang sudah mulai positif.
Jadi ini jadi spirit juga.
Energi positif untuk semua tim.
Untuk bahwa kita bisa.
Apalagi dengan fundamental yang kita ubah.
Dengan portfolio yang kita ubah.
Dengan cara kita bekerja berubah.
Culture kita berubah.
Transformasi yang kita lakukan tadi benar benar kita mendorong bahwa kita harus benar benar kondisinya agile dengan situasi sekarang.
Ini apa? Latihan-latihan khusus?
Ataupun terus menerus ada ini coaching.
Jadi training, coaching, dan lain-lain kita lakukan untuk merubah mindset semua karyawan kita.
Nah, termasuk kita lakukan bagaimana mereka benar benar fit.

Nggak boleh ada yang gagap teknologi.
Nggak boleh ada yang area satupun yang mengatakan bahwa saya nggak bisa melakukan itu.
Tapi we can do dengan apa pun yang kita lakukan tadi.
Jadi benar-benar kita pastikan lagi apa-apa yang kita lakukan benar-benar kita firm nih.
Jadi contohnya, saya kasih contoh.
Keeposin aja punya salah satu cara untuk memastikan kurir itu.
Hanya dalam durasi yang singkat.
Yang namanya adalah K9.
Jadi masyarakat tahu nih ada nama.
Apalagi ini jadi depannya itu semua ada Q ya.
Q9 itu bicara quality dan lain-lain gitu ya.
Quick, quality kan gitu ya.
Jadi cepat dan berkualitas.
Jadi orang-orang, masyarakat, konsumen, kemudian customer yang menggunakan Q9.
Dia pasti akan bisa digarantikan dalam waktu 9 hari paling, eh sorry.
Paling lama dia pasti sudah bisa tadi.
Jadi sudah ada Q9, ada plusnya lagi kan gitu.
Nah, harapan kita dengan apa apa yang kita lakukan tadi benar benar kita tidak kalah dengan yang lainnya.
Jadi orang mengatakannya ini same day atau apa.
Kalau same day itu kadang-kadang biasanya bisa 2 jam, 3
Jam bahkan. Jadi 9 jam bisa dianggap wah masih terlalu.
Kita benar-benar memberikan tadi.
Jadi harapan kita di area kota.
Seperti Jakarta ini.
Kita bisa memberikan layanan yang dengan cepat tadi.
Nah, kemudian bukan hanya quick tapi berquality kan gitu.
Dan kita garantikan ada service level yang kita pastikan di sana.
Nah, itulah salah satu perubahan-perubahan yang kita lahirkan secara layanan kepada masyarakat.
Karena layanan ini memang mau tidak mau nomor satu lah.
Dan masyarakat pun bisa memilih.
Jadi nggak semuanya tadi bagaimana cara mereka melakukan sistem itu.
Nah, caranya salah satunya adalah kita mendorong juga banyak varian yang bisa dinikmati oleh masyarakat.
Termasuk cara bayarnya.
Dia mau pilih cash on delivery kah?
Atau langsung lewat e-money-nya mereka kah?
Atau lewat bank apa pun.
Kita bisa lakukan di situ.
Ya, ini kembali ke SDM.
Karena menurut saya ini sangat sangat crucial ya.
Karena ya memang kalau customer itu mereka melihat yang paling cepat, yang paling murah, yang paling convenient.
Apalagi sekarang siapa yang mau.
Pusing-pusing dengan harus menunggu dan layanan itu harus serba oke gitu.
Dalam setiap perubahan dalam bisnis model atau transformasi.
Apalagi dengan jumlah karyawan yang banyak.
Kita ketahui kan BUMN kan beda lah mungkin dengan swasta yang biasanya lebih agile.
Resistensi pasti ada tentu saja.
Terus terang, seberapa sulitnya mengubah budaya ini, Mbak Anna?
Apalagi kita bicara mengenai ribuan karyawan yang ada di seluruh pelosok Indonesia ini.
Ya memang challenge people itu selalu menjadi salah satu yang kita concern.
Bagaimana people ini benar-benar kita bisa kolaborasikan dengan baik.
Jadi ya kita memastikan bahwa kacamata ini udah harus berubah.
Komunikasi intens sekali.
Kita punya media komunikasi yang luar biasa di dalam.
Untuk memastikan every time kita bisa memastikan kita bisa komunikasi.
Dan kita memang cara berkomunikasinya nggak.

Cara komunikasinya.
Dengan sistem portal yang kita bangun.
Dengan sistem yang kita pastikan bahwa ini bisa diakses oleh karyawan.
Jadi kita di internal pun punya sistem.
Jadi misalnya Ana ingin berkomunikasi dengan taruhlah Aceh atau Ya, salah.
Satunya kalau kita bicara komunikasi itu ya kalau kita bicara meeting kan anytime kita bisa lakukan.
Dengan mudahnya kita lakukan.
Nah, dan itu juga numbers nggak jadi matter kan gitu.
Berapapun kita serentak, sosialisasi bisa kita lakukan.
Tetapi poin pentingnya adalah buy gadget kan gitu ya.
Mereka pegang portal.
Nah, informasi apa pun itu langsung akan di-blast di situ.
Jadi setiap saat semua karyawan itu bisa melihat apa saja.
Yang harus mereka jadi concern saat ini.
Hari ini pada saat ini apa nih?
Nah, mereka harus follow seperti apa?
Nah, kemudian pada saat ada pertanyaan pertanyaan khusus.
Mereka bisa langsung melakukan komunikasi.
Dengan atasannya ataupun bahkan dengan direksi langsung.
Jadi benar-benar kita terbuka.
Jadi ada KPI yang berubah.
Apa apa saja yang menjadi prioritas kalau dalam KPI-nya?
Antara carrots dan sticknya apa apa saja yang harus.
Dong, kan gitu.
Jadi salah satunya adalah bagaimana kita key performance indicator di dalam pun kita ubah.
Jadi kalau dulu ya sama rata sama rasa begitu.
Udah nggak ada lagi kan harapan kita.
Bahwa kita mengedepankan bahwa kita harus benar-benar.
Bisa memenuhi sekarang, maka KPI-nya menjadi individu.
Jadi individu punya skor-skor yang memang kita dorong untuk memastikan apakah dia punya.
Harus sekian berjualan.
Kemudian harus menghasilkan sekian.
Dan lain-lain itu semua faktor-faktor yang kita share kepada semua.
Karyawan untuk menjadi key performance indicatornya mereka.
Masih ada dua segmen lagi, tetaplah bersama Insight with Desi Anwar.
Kami akan segera.
Saya ditemani Siti Hoiriana.
Direktur Bisnis Kurir dan Logistik PT Pos Indonesia.
Topik kita kali ini bagaimana mentransformasi ya.
Sebuah perusahaan yang begitu tua.
Begitu bersejarah yang seharusnya membanggakan.
Tapi kita sekarang sudah abad ke-21.
Sehingga terus terang mau tidak mau kita harus berubah.
Dan tentu saja di situ ada mindsetnya harus berubah.
Budayanya harus berubah.
Cara bekerjanya juga harus berubah.
Dan kalau saya lihat Mbak Anna dengan momentum COVID-19 ini.
Ini adalah momentum yang baik sekali untuk melakukan.
Karena di sini kita dipaksa berubah.
Ya, yang biasanya kita harus ke kantor tiap hari.
Sekarang juga bisa dilakukan dengan bekerja dari rumah.
Dan bekerja di mana pun bisa.
Meeting pun bisa kapan saja dilakukan.
Karena semua bisa berbasis aplikasi ataupun teknologi.
Nah, saya lihat PT Pos Indonesia.
Juga harus mau tidak mau.
Loncat ke situ.
Nah, saya lihat di sini dalam sebuah perubahan ini.
Leadership itu sangat penting.
Jadi Mbak Anna.
Apa sebagai seorang yang baru saja ditugaskan lah untuk mengubah bisnis model ini?
Ini apa yang nomor satu harus dilakukan?
Kalau kita mau dorong 27 ribu ini berubah.
Even kita bicara mindsetnya berubah.
Maka butuh benar benar bahwa kita ini adalah sebagai role model.
Nah, jadi role modelnya siapa? Ya kita ini.
Kita harus kasih contoh yang baik.
Kita pastikan bahwa cara bekerja kita itu benar.
Dengan memastikan seluruh indikator itu kita bisa penuhi.
Termasuk kita memastikan bahwa indikator itu bukan hanya kepentingan indikator ke dalam.
Tapi yang lebih penting lagi adalah bagaimana kita indikatornya itu adalah kacamata customer kita.
Customer yang harusnya menilai kita.
Benar, kacamata customer kita.
Jadi beyond daripada itu bahwa apa-apa yang kita lakukan tadi memang untuk kepentingannya kita bisa memenuhi kebutuhan masyarakat.
Nah, inilah yang mindset besar yang kita ubah ke dalam.
Dan kita pastikan bahwa ini satu kapal ini nggak bisa yang berubah satu dua satu dua gitu.
Maka memang semuanya serentak.
Kemudian juga serentak kita bertransformasi.
Maka salah satu yang kita upayakan bahwa kita benar-benar transformasinya ke digital.
Jadi transformasinya salah satunya ke digital.
Dan ini ada targetnya, Mbak Anna, mungkin pada akhir tahun ini.
Kan kita tadi disebut market share.
PT Pos saat ini sedih sekali di satu digit ya karena kompetisinya juga besar.
Tapi ada yang menarik, Mbak Desi.
Jadi salah satu yang kita keluarkan Q9 itu pertumbuhannya dalam satu tahun terakhir ya.
Kita tumbuh dengan layanan baru yang kita keluarkan.
Jadi memang sesuai dengan.
Sesuai dengan apa yang diharapkan oleh masyarakat, dalam hal ini adalah customer kami.
Nah, tentunya kami juga memastikan juga apa apa yang kita lakukan tadi.
Tidak hanya satu yang benar memenuhi, tapi seluruh produk kami akan bisa seperti itu.
Nah, inilah ada spirit positif nih.
Nah, inilah Mbak Desi yang kita share juga.
Jadi anytime kita share ke seluruh tim, ke seluruh pasukan, termasuk partner-partner kita.
Jadi Mbak Desi, kita punya lebih dari 54 ribu.
Jadi ada agen pos, ada Sebenarnya diuntungkan.
sebenarnya lebih untuk kami sekali ya
Nah, ini kan menggerakkan bukan hanya orang di dalam, tapi bagaimana bersama-sama dengan 54 ribu tadi bergerak serentak untuk bisa masuk.
Tapi kembali ke ini, target pasti ada dong yang dibebankan pada Mbak Anna.
Akhir tahun ini harus.
Kurir kita harus bisa double digit tadi.
Dari yang semula single digit ya gitu ya.
Itu bisa kira-kira akhir tahun ini di achieve atau diberikan waktu berapa lama?
Gitu, Mbak Desi, untuk di industri kurir.
Di logistik juga seperti itu.
Memang di industri logistik ini kita memang harus sangat strong untuk kita bicara B2B nya dikedepankan.
Kolaborasi dengan pihak pihak lain.
Dengan semua marketplace bahwa memang PT Pos Indonesia ingin bahwa kita menjadi hub untuk seluruh marketplace di Indonesia.
Jadi marketplace Indonesia apa pun, tapi last mile-nya itu bisa pakai kami.
Nah, inilah hub yang kita dorong bahwa kita bisa berkolaborasi dengan mereka semuanya.
Nah, dengan posisi begitu maka harapan kita memang dorongannya jadi besar banget.
Dengan hampir ya kita kalau bicara numbers ya kita pengen lebih dari 100 ribu nih kan gitu posisinya.
Nah, dengan angka 100 ribu lebih.
Kita bicara di aspek kurir, agent, dan lain-lain.
Maka kita yakin kita bisa market share itu bisa langsung jumping, Mbak Desi.
Nah, tentunya juga dengan.
Kan berarti harus menawarkan sesuatu yang lebih dari ada yang sekarang.
Kita lihat kan banyak sekali jasa kurir ini seperti kita katakan menjamur.
Jadi mungkin dulu hanya satu atau dua, sekarang itu pilihannya itu luar biasa dan banyak sekali promo-promo dan bonus dan macam-macam lah yang supaya menggaet.
Ini apa ya? Ini berarti kan harus ada yang lebih lah istilahnya.
Jadi salah satunya, Mbak Desi, kalau kita lihat bahwa salah satu kekuatan kita adalah kita punya last mile yang besar.
Orang lain tidak punya itu, Mbak Desi.
Nah, inilah salah satu kekuatan kita.
Jadi mau nggak mau pada saat orang lain mau masuk di area tertentu, pasti dia akan melihat siapa yang bisa diajak untuk kolaborasi.
Nah, inilah kami hadir bukan hanya bahwa karena kami hadir di semua tempat.
Tapi kami hadir dengan cara baru.
Kami lebih kompetitif, kami lebih efisien.
Nah, untuk lebih kompetitif, lebih efisien, tadi kami dorongnya dengan cara-cara yang memang beyond daripada apa yang dipikirkan masyarakat.
Jadi digital itu salah satu kunci kita merubah semuanya tadi.
Iya, karena platform digital ini, apa pun yang serba digital kan bukan blue ocean lagi.
Ini sudah red ocean.
Jadi mau tidak mau kita harus menciptakan blue ocean di mana PT Pos yang sudah agak lebih lambat dari.
Yang lain untuk memasukinya mau tidak mau ya harus menggarap itu kan.
Iya, tapi kembali bahwa kita ini Pos Indonesia ini satu-satunya BUMN yang sudah 274 mau 275 tahun kan itu.
Dulu mungkin pakai kuda, kemudian pakai kereta api.
Kita kolaborasinya skala besar termasuk untuk memastikan kurir itu tidak hanya dilakukan di internal.
Jadi partner ini kita buka selebar-lebarnya, Mbak Desi.
Jadi oranger kami itu tersebar di mana saja.
Jadi kalau di luaran kita melihat pasukan orange gitu ya, yang pakai baju orange, kemudian dengan semua atribut orange.
Itu mereka hadir dengan cara yang baru gitu posisinya.
Dengan cara yang baru dan dipastikan mereka benar-benar memenuhi.
Jadi pada saat dia kirim, ya dia kirimnya dengan baik.
Dipastikan bahwa apa yang dikirimkan adalah tepat, tidak rusak gitu. Sampai dengan seperti itu kita pastikan.
Seberapa sulit ini?
Ini kan berarti harus rebranding.
Tidak mau dan harus istilahnya semua looknya juga lebih modern.
Lebih menyesuaikan kekinian.
Ini seberapa sulit untuk melakukan itu?
Dengan pengalaman pengalaman sebelumnya ya, Mbak Desi.
Saya terus terang kan sebelumnya saya bergabung tidak di pos.
Tapi dengan apa-apa yang kita miliki dengan yang sekarang ini.
Rasa rasanya kita bisa bawa PT Pos ini benar benar bisa mengikuti itu.
Nah, salah satunya kalau kita bicara brand.
brand position pos ini benar benar
Pos ini benar-benar kita dorong untuk brand posisi yang sudah menjadi harus top lagi. Jadi nggak boleh. Sekarang
Sekarang kan tidak belum top lah istilahnya.
Nomor 6, Mbak Desi.
Dengan brand baru, dan brand baru itu lebih agile, lebih millennials gitu ya.
Karena yang menggunakan ini kan dominan juga anak-anak milenial.
Jadi benar-benar kita dorong ini brand baru yang lebih milenial, lebih fresh.
Milenial ini, bukan kolonial ini harus.
Milenial, lebih fresh kan gitu.
Dan kita pastikan bahwa kita bisa pada saat kita memastikan bahwa kita masuk ke milenial aja bisa.
Maka di segmen yang lain kita yakin lebih bisa.
Tapi berarti juga SDM-nya, cara kerjanya, mindsetnya kan juga mau tidak mau kan harus milenial.
Tidak bisa jadul.
Ini yang inilah kunci dan penting dan ini tantangan yang cukup sulit tapi ya harus dilakukan ya Mbak Anna ya.
Kita istirahat sebentar.
Jadi tetaplah bersama Insight with Desi Anwar.
Kita akan segera kembali.
Masih bersama Insight with Desi Anwar.
Saya bersama Siti Hoiriana, Direktur Bisnis Kurir dan Logistik PT Pos Indonesia.
Topik kita kali ini bagaimana mentransformasi.
BUMN kolonial ya kalau kita sebut.
Karena usianya 274 tahun.
Tahun ini akan menjadi 275 tahun.
Luar biasa ya.
Tuanya menjadi BUMN milenial.
Jadi ya memang segala macam transformasi baik itu dari bisnis modelnya, budayanya, platformnya, inovasinya dan lain sebagainya.
Kalau kita lihat ada tiga tadi yang menjadi fokus dari bisnis PT Pos Indonesia ini.
Sekarang kurir ini wah kalau kita juga belanja online itu banyak sekali kompetisinya.
Logistik ini penting, tapi sekarang dengan adanya COVID ini bisa menjadi suatu bisnis andalan dan tentu saja keuangan.
Kalau kita dulu misalnya kita kirim wesel ya untuk mengirim uang dan lain sebagainya.
Sekarang serba fintech.
Nah, dari tiga bisnis ini, kira kira bagaimana ini target dari masing masing pertumbuhan.
Atau perkembangan dan dari mana kira-kira cash cow-nya itu paling besar didapatkan?
Jadi kembali Mbak Desi.
Jadi tiga itu kita dorong dari Pos Indonesia memastikan tiga-tiganya dengan fundamental yang baru.
Jadi salah satu contoh di industri financial.
Jadi Pos Indonesia menghadirkan layanan dengan satu layanan itu bisa dipakai untuk berbagai macam.
Jadi contohnya nih.
TKI di luar pun dia bisa kirim uang dengan cara apa yang tadi kita lakukan.
Jadi pengiriman remittance itu bisa lewat kami.
Sekarang kan semua harus pokoknya harus pakai gadget.
Lewat kami dia bisa mencairkan uangnya di tempat kami.
Termasuk dia pada saat dipakai tidak hanya mencairkan.
Dia langsung untuk dipakai untuk beli-beli juga bisa.
Membayar apa pun juga bisa.
Dengan satu platform semuanya sudah bisa dilakukan.
Jadi ini yang kita hadirkan.
Jadi perubahan-perubahan tadi ini di financial.
Jadi kemudahan-kemudahan.
Ada payment system sendiri.
Ada payment system sendiri.
Kita punya Pospay.
Ini sudah jalan ini.
Jadi kita punya Pospay yang tadi untuk berbagai macam media kita bisa bayar dengan Pospay.
Dan Pospay ini kita pastikan kita mampu tadi.
Kemudahan-kemudahan pasti harus nih.
Karena tadi masyarakat butuhnya dengan mudah.
Pembayaran apa pun dia bisa lakukan.
Mau bicara listrik, mau bicara apa.
Harus bisa dilakukan lewat itu gadget.
Dengan postpay tadi.
Nah, kemudian kiposin aja.
Itu untuk kita memastikan mendorong industri kurir ini terjadi dengan baik.
Selain Oranger juga kita siapkan dengan baik nih.
Ranger kita berbanyak.
Kemudian sebarannya juga kita pastikan kita lebih banyak lagi.
Kita bicaranya adalah corporate color ini.
Jadi masyarakat taunya ya pos itu warnanya orange.
Maka kita mengatakannya oranger gitu, Mbak Desi.
Nah, ini untuk memastikan industri kurir yang hadirnya Oranger itu benar-benar mendorong kita bisa.
Ya, kalau saya mengatakan karena ini akan jadi backbone-nya e-commerce di Indonesia.
Termasuk kehadiran Kitabisa di seluruh 17.000 pulau di Indonesia.
Kalau kita bicara 90 desa, 6.000 kecamatan dan lain kita hadir.
Maka kita industri kurir itu bisa kita menjadi yang paling besar.
Nah, kemudian tadi kembali logistik.
Nah, itu memang kita kekuatan kita harus B2B nih.
Iya. Ya, B2B Apalagi sekarang banyak sekali.
Kompetisi bukan saja lokal tapi dari luar negeri juga kan.
Ya, itu kita memang membuka.
Jadi memang juga harus ketok pintu di semua kan gitu.
Kita masuk di semua korporasi.
Kemudian kita juga berkolaborasi dengan luar.
Nah, gitu posisinya untuk memastikan apa-apa yang kita lakukan di logistik PT Pos ini benar-benar bisa kita dorong untuk kita.
Kalau bicara numbers, Mbak Desi ya.
yang salah satu ya
Tadi. Jadi sebenarnya bisa ya kalau.
Tapi ini kan semua kuncinya adalah infrastruktur.
Karena tanpa ya kalau kita lihat mungkin kalau di kota kota besar koneksi fiber optic, wifi dan lain sebagainya kan tidak terlalu masalah.
Tapi kan PT Pos Indonesia harus melayani seluruh Indonesia.
Ini bagaimana infrastrukturnya?
Mbak Desi, perjalanan panjang.
Pos itu pernah kita punya namanya Wasantara.
Ya, Wasantara Net gitu ya.
Nah, di salah satu itu memang pada saat itu kita menghadirkan internet internet di mana-mana.
Layanan akses itu terjadi di mana-mana.
Jadi sebenarnya kalau kita bicara infrastruktur kembali, ini sudah menjadi bagian di mana kita sangat concern untuk memastikan tidak ada isu di infrastruktur.
Sekarang tidak ada isu sama sekali atau masih?
Kan kita bicara 54 titik tadi.
Ribu titik. Itu semuanya sudah by system.
Nah, artinya kalau kita mengatakan kehadiran kita di 54 ribu titik tadi sudah by system, itu pasti infrastrukturnya sudah ada.
Memang kalau kita bicara 93 ribu kelurahan gitu ya, desa.
Nah, kita mendorong supaya 54 ribu itu kita dorong di angka 100 ribu tadi.
Supaya tercover semua.
Last mile itu ya.
Termasuk infrastruktur pasti menjadi salah satu concern kami, Mbak Desi.
Iya, ini bagaimana?
Karena kalau kita lihat ya dengan cara yang perlu teknologi ini berapa dari budget atau dana perusahaan yang memang harus diinvestasikan untuk IT.
IT kan bukan hanya infrastrukturnya dan barangnya, tapi manusianya juga kan?
Secara common, Mbak Desi, jadi budget untuk yang seperti itu memang sudah dalam hitungan kami.
Jadi kalau kita bicara berapa sih normalnya?
Dan termasuk bagaimana memastikan bahwa angka itu benar-benar fit dengan semua kepentingan kolaborasi dengan pihak lain.
Area di Indonesia.
Nah, inilah yang kita dorong, Mbak Desi.
Tantangan berkolaborasi dengan pihak pihak lain yang mungkin justru ingin berkompetisi dengan PT Pos Indonesia.
Poinnya adalah pada saat kita ini nggak bisa sendirian, maka harus kolaborasi, Mbak Desi.
Nah, kolaborasinya salah satunya kami mendeklar bahwa kami bisa menjadi hubnya e-commerce di Indonesia.
Kami bisa menjadi hubnya marketplace di Indonesia. Bahkan kami bisa menjadi lead dari industri logistik di Indonesia.
Nah, inilah yang kita pastikan tadi.
Bagaimana memastikan logistik logistik Indonesia ini kita berkolaborasi dengan baik sehingga tidak ada area area yang dikatakan bahwa ini areanya si A, si B, si C, ini pos Indonesia enggak.
Tapi kehadiran kami ini benar-benar kita bisa me-lead industri logistik Indonesia.
Nah, once kita bisa menjadi lead di industri logistik, maka sebenarnya impact besar ke dalam korporasi juga luar biasa.
Tahun depan minimal sudah tidak single digit lagi, tapi sudah double digit.
Berarti kan harus ya sekarang mungkin posisinya masih nomor 6 ya, tapi kalau kita lihat dari segi jumlah ini networknya, karyawannya.
Ya, masuk top 3 lah gitu Mbak Desi gitu posisinya.
Kalau perlu ya number one ya, karena kalau mau kita membanggakan BUMN ini sebagai sesuatu yang harusnya orang Indonesia.
PT Pos. Cuman kan sekarang masih, oh pos itu seperti
Snail mail ya.
Dibandingkan dengan email.
Betul, makanya kita hadir dengan nama-nama baru juga supaya kesan freshnya terjadi bahwa kita lebih milenial, kita lebih digital.
Maka nama-namanya pun kita lebih permudah kayak tadi nama.
Kiposin aja lah.
Keeposin ini untuk jasa kurirnya.
Ya, Jasa Guru Jadi positif. Dan ada
Saja tadi.
Pospay gitu ya, bahwa ini untuk pembayaran semuanya.
Kita bisa lakukan dengan apa pun dengan hanya satu Pospay.
Nah, termasuk kita bisa lakukan apa pun untuk kita kirim apa pun dengan cara satu, dengan Keeposina aja.
Iya, dan biasanya kalau kita bicara teknologi juga pasti banyak ininya.
Sering down atau di hack dan lain sebagainya, dari apalagi kalau sudah masuk ke ranah fintech ya.
Memastikan semua ini aman dan infrastrukturnya juga up to date dan manusia manusianya juga terus berinovasi dan paham terhadap perkembangan teknologi.
Jadi Mbak Desi, kalau kita sudah masuk di industri digital, itu memang salah.
Dan itu sudah bicara areanya pun bukan area di sini nih.
Kita bicaranya kan melihat insight dari yang lain juga.
Di dunia ke mana nih? Kan gitu.
Negara lain melakukan apa?
Kita harus melakukan apa?
Nah, termasuk tadi kata kuncinya Mbak Desi menanyakan salah satunya bagaimana memastikan bahwa security dan lain itu kita dorong.
Karena kita masuk ke industri financial.
Nah, tentunya Mbak Desi kami sampaikan juga.
Jadi masyarakat tidak perlu ragu bahwa semua yang kita lakukan termasuk di industri financial, kita memenuhi seluruh aturan-aturan dalam konteks financial industry di Indonesia.
Jadi kita juga compare dengan aturan OJK.

Dan lain-lain.
Jadi masyarakat tidak perlu worry di area itu.
Ini berkaitan dengan trust atau kepercayaan dan rasa aman masyarakat.
Apalagi sekarang banyak sekali yang mungkin modus modus penipuan lewat digital dan lain sebagainya.
Ini harus dipastikan tidak ada ya, Mbak Anna.
Pasti secara layanan kita mengikuti seluruh rule-nya negara ini gitu.

nah kalaupun ada yang tanda petik gitu

Yang tanda petik tadi terjadi.
Ya, kita mengantisipasi semuanya nih.
Ya, dan harus memiliki mau tidak mau SDM IT yang kelas.
Terima kasih banyak.
Tapi mungkin sebelum kita berpisah saya ingin terus terang bagaimana feelingnya.
Sebenarnya tantangan yang terbesar atau yang membuat mungkin agak tidak bisa tidur atau apa?
Karena ini kan sesuatu yang baru lah perubahan itu.
Ini malah jadi energi positif, Mbak Desi.
Jadi buat saya ini energi positif yang benar-benar kita once kita bagus, maka yang kita pikirkan bukan hanya menggerakkan 27 ribu orang.
Maka kita pastikan 270 juta penduduk Indonesia bisa memanfaatkan jasanya Pos Indonesia dengan wajah baru, dengan layanan baru, dengan lebih mudah, lebih efisien.
Dan pastinya kita pastikan mereka tidak disulitkan.
Jadi benar-benar mudah, murah, terjangkau.
Gitu ya, tepat waktu.
Dan tantangan ini sebenarnya adalah sisi lain dari peluang ya.
Makanya kan saya bilang ini energi positif nih.
Baik, Mbak Anna, terima kasih banyak atas waktunya dan insight-nya, dan saya harapkan semua sukses.
Dan PT Pos bisa menjadi kembali perusahaan BUMN yang membanggakan Indonesia.
Demikian Insight kali ini, dan jangan lupa Anda juga dapat menyaksikan tayangan ini di cnnindonesia.com dan di YouTube CNN Indonesia Insight with Desi Anwar.
Jangan lupa ya tetap menjaga 3M ya.
Rajin mencuci tangan, menggunakan masker, dan menghindari kerumunan karena COVID-19 masih di antara kita.
Stay safe, sampai jumpa.
Bye bye dan selamat berpuasa bagi Anda yang menjalankan ibadah puasa.